Presiden Joko Widodo angkat bicara terkait pro kontra tax amnesty yang menyentuh kalangan menengah ke bawah.
Dalam keterangannya, Jokowi menyatakan bahwa tax amnesty adalah hak bagi yang mau mengikutinya.
Khusus kalangan menengah ke bawah memang bukan target utama pengampunan pajak dari pemerintah.
Presiden kembali menegaskan bahwa target utama tax amnesty adalah pembayar pajak besar yang menaruh uangnya di luar negeri.
Menghilangkan gosip, rumor, atau kalau ada yang resah, kalau saya lihat di bawah juga nggak ada apa-apa.
Kalau dianggap itu ya sudah keluar peraturan dirjen.
Yang di situ kurang lebih mengatakan untuk misalnya untuk petani, untuk nelayan, untuk pensiunan, udahlah.
Nggak perlu ikut tax amnesty.
Direktur Jenderal Pajak Kementerian Keuangan mengaku saat ini target penerimaan dana pengampunan pajak.
Masih sesuai dengan rencana, meskipun banyak wajib pajak besar yang belum melakukan deklarasi ataupun repatriasi.
Diperkirakan banyak wajib pajak besar yang mengikuti proses pengampunan pajak.
Mengingat tahap pertama akan berakhir pada September tahun ini.
Demi tercapainya target pengampunan pajak, wajib pajak besar yang menjadi sasaran utama.
Saat ini dipantau oleh satuan khusus yang berada di kantor pusat, kantor pajak wilayah, dan kantor pelayanan pajak.
Sampai Selasa siang, dana tebusan yang terpantau di website Dirjen Pajak baru 2,4 triliun rupiah.
Masih jauh dari target 165 triliun rupiah.
BP besar di masing-masing KPP-nya, masing-masing Kanwil itu dimonitor terus ya.
Artinya setiap hari ditelepon.
Pak, sampean udah jadi nggak ikut?
Udah tutup, besok lagi.
Kapan sudah selesai belum?
Belum, Pak, tinggal sedikit.
Berarti sekarang sudah selesai dong.
Sudah, tutup lagi.
Besok Pak, besoknya telepon lagi.
Sudah, alhamdulillah, gitu aja.
Jadi dimonitor day by day terus dicecer.
Pokoknya diikutin, tapi bukan direcokin.